Hari ini warga negara Indonesia yang berada di Abu Dhabi sedang melaksanakan pemungutan suara.
Pelaksanaan pemilu di Abu Dhabi dilakukan dalam tiga metode pilih di tempat pemungutan suara.
Melalui pos dan fasilitas kotak suara keliling.
Metode disesuaikan dengan kondisi dan preferensi masing-masing pemilih.
Sementara itu, total DPT luar negeri di Abu Dhabi tercatat sebanyak 4.406 orang.
Sudah tersambung bersama kami Sekretaris Panitia Pencoblosan.
Sekretaris Panitia Pemilihan Luar Negeri PPLN Abu Dhabi, Nur Ibrahim.
Selamat sore waktu Jakarta, Mas Baim.
Selamat sore waktu Abu Dhabi, Alvira.
Mas Bayu, bagaimana antusiasme warga negara Indonesia di sana untuk ikut serta mencoblos dalam pemilu 2019 kali ini?
Ya, di luar dugaan.
Sejak pagi kita membuka kesempatan warga kita yang akan melakukan pemungutan suara.
Di TPS KBRI Abu Dhabi dari jam 8 pagi hingga jam 6 sore.
Namun di lapangan ternyata jam 7.30 sudah mulai banyak orang berdatangan berbondong-bondong.
Karena mungkin ada sebagian dari warga kita yang telah terdaftar sebagai pemilih.
Mereka ada aktivitas atau kegiatan lain di hari Jumat ini meskipun hari ini resminya libur.
Karena weekend di Abu Dhabi, namun mereka memilih berangkat lebih awal dari tempat tinggal masing-masing.
Dan cukup membuat petugas mengalami kesulitan di awal ketika baru di.
Buka pelayanan pemungutan suara.
Senang sekali mendengar warga negara Indonesia di sana antusias.
Harapannya seperti itu juga di Indonesia nanti 17 April.
Mas Baim, ketika antusiasme begitu tinggi, apakah panitia pemilihan luar negeri menghadapi kendala?
Walaupun tadi Anda sempat mengatakan di awal agak kesulitan karena banyak warga yang datang.
Tapi di luar itu apakah ada kendala yang berarti ditemui dalam hari pencoblosan di sana?
Iya, dapat kami sampaikan bahwa sekitar 1 jam sejak
TPS dibuka tadi pagi sampai sekarang kegiatan atau aktivitas pemungutan suara berlangsung lancar.
Dan bahkan sebagian warga itu kelihatan sekali antusias dan menyempatkan melakukan selfie atau wifi.
Kalau orang bilang selfie berjamaah begitu, bahasa kerennya, di sekitar atau di arena TPS.
Dan juga spot-spot selfie yang telah kita sediakan.
Selain itu kita memang sudah mengantisipasi akan.
Banyak sekali warga kita yang datang untuk memilih atau bahkan hanya untuk datang memeriahkan.
Karena tadi dari hasil penelusuran kita nanya beberapa warga yang hadir di sini.
Ternyata mereka sudah ada yang memilih menggunakan metode pemilihan pos dan juga kotak suara keliling.
Sehingga sebenarnya mereka tuh ingin merasakan yang namanya pesta demokrasi 5 tahunan.
Dengan datang langsung ke tempat pemungutan suara di mana mereka bisa berkumpul dari berbagai kelompok, dari berbagai komunitas.

Sehingga yang terjadi adalah suasananya sangat meriah, bahkan ini mungkin kegiatan paling ramai selama hampir 2 tahun kami bertugas di sini. Begitu Elvira.
Menarik ya, sekaligus silaturahmi begitu.
Mas Baim kan untuk di luar negeri ada tiga cara begitu. Ada pencoblosan, pemungutan suara secara langsung, kemudian kotak suara keliling.
Dari tiga macam ini, mana yang kemudian
Mendapatkan respon yang lebih dari warga negara Indonesia yang berada di sana?
Iya, yang sangat luar biasa itu kalau kami bisa sampaikan berdasarkan informasi dan data yang kami terima dari para petugas PPLN maupun KPPSLN.
Masyarakat sangat antusias untuk memilih metode pemilihan KSK atau kotak suara keliling.
Tidak hanya karena mereka merasa terbantu, karena sebagian warga kita yang pemilih itu mereka juga bekerja di perusahaan-perusahaan dan waktunya itu kadang tidak cocok dengan waktu pemungutan suara yang sudah kita tetapkan tanggal 12 April ini.
Sehingga mereka memilih opsi ini agar para petugas bisa datang jemput bola.
Pemilih tidak bisa datang, tapi petugas bisa datang kepada para pemilih.
Dan ini yang dilakukan bahkan Elvira.
Kemarin sore itu masih ada petugas kita yang melakukan pemungutan suara menggunakan KSK di kapal laut.
Wah, luar biasa.
Mereka datang masuk ke dalam kapal laut yang tengah bersandar. Sehingga ada foto-fotonya nanti bisa kami share.
Ini menunjukkan apa ya, bahkan pelaut yang hanya bersandar hitungan jam atau mungkin hitungan hari masih mau, masih sempat dan ingin menggunakan hak pilihnya.
Demi bisa memilih.
Pada pemilu serentak 2019 ini suatu yang luar biasa menurut kami.
Baik, terima kasih Nur Ibrahim, Sekretaris PPLN Abu Dhabi. Kita harapkan prosesnya berjalan lancar hingga nanti penghitungan surat suara.